Video viral kembali menghebohkan jagat dunia maya di Bali.
Namun kali ini bukan rekaman video bule, melainkan aksi belasan pelajar SMP yang tengah pesta miras.
Dan diduga saat rekrutmen anggota geng baru.
Ya, warga Denpasar, Bali dihebohkan dengan viralnya video sekelompok remaja diduga masih pelajar tengah melakukan pesta miras.
Dan saling pukul dan tendang.
Diduga peristiwa yang terjadi pada 15 Juli 2023 ini dilakukan untuk merekrut anggota baru.
Kapolresta Denpasar Kombes Pol Bambang Yugo Pamungkas membenarkan video yang beredar tersebut.
Dan pihaknya langsung terjun ke lapangan melakukan penyelidikan.
Hasilnya, ia akan memanggil para pelajar tersebut beserta dengan orang tua dan juga pihak sekolah.
Untuk memastikan tindakan apa yang akan diberikan kepada yang bersangkutan.
Jadi memang yang adanya video viral.
Yang tergabung dalam kelompok Bajing Kids memang benar adanya terjadi.
Ada 13 pelajar di sana.
Pelajar yang pada saat berpesta miras, yaitu ada di villa di Ansmara.
Kemudian memang betul villa tersebut itu disewa oleh mereka dan melakukan aksinya.